Menarik ya ternyata kalau kita tahu lagi, kita teliti lebih dalam di beberapa negara.
Atau mungkin di sejumlah negara yang minoritas muslim.
Ternyata banyak sekali masjid-masjid atau bangunan bersejarah, tempat ibadah sejarah.
Kalau kemarin di Jepang, di Kobe, ini tadi juga di Thailand, di Bangkok juga ada.
Dan juga tadi yang menarik, bagaimana apa namanya asal muasal Islam di sana.
Atau perkembangan masjid di sana, perkembangan Islam di Thailand sendiri.
Banyak didominasi oleh orang-orang Indonesia yang bermigran ke sana.
Sama seperti di beberapa negara lainnya, misalnya di Singapura gitu.
Kita lihat lebih detail lagi bagaimana sih suasana Ramadan.
Atau mungkin pengalaman menjalankan ibadah puasa di Bangkok, Thailand.
Kita akan berbincang dengan warga negara Indonesia yang ada di Bangkok.
Yaitu Elsa Widya Hapsari.
Assalamualaikum Mbak Elsa, selamat pagi.
Waalaikumsalam. Pagi Mbak Fani.
Pagi. Kalau nggak salah kalau Indonesia dengan Bangkok.
Tidak ada perbedaan waktu ya?
Jam 3 juga ya.
Berarti sekarang mendekati waktu-waktu sahur ya?
Jadi perbedaan waktu tidak ada, tapi perbedaan nasib ada, Fani.
Mbak Elsa sudah berapa lama sih ada di Thailand, di Bangkok?
Saya udah 1 tahun lebih, Mbak, di sini. Ini udah semester.
Oh, oke, berarti kuliah di sana.
Iya betul, saya kuliah di sini.
Oke, apa pengalaman yang bisa Anda bagikan selama menjalani ibadah puasa, ibadah Ramadan?
Di Bangkok khususnya?
Sebenarnya kalau ngomong masalah Ramadan di sini agak gimana ya, agak aneh sih.
Karena kebanyakan di sini kan semua orang makan kayak biasa.
Karena mereka kan bukan umat muslim.
Jadi di sini umat Muslim itu kecil.
Kalau setiap hari nggak ada yang beda, kayak nggak kayak bulan puasa semua orang pada makan.
Semua toko-toko pada buka.
Tapi karena di sini banyak orang Indonesia.
Jadi kalau misalnya mau ngerasain gimana Ramadan.
Biasanya kami, orang-orang Indonesia biasanya kami ke Soi 7.
Ada satu masjid, Masjid Darul Aman.
Dan banyak banget orang jual-jualan buka puasa.
Terus bisa juga buka puasa di masjid.
Oke, kalau untuk makanan berbuka puasa.

Masyarakat Muslim di Bangkok sendiri apa nih?
Kalau kita tahu kan makanan makanan Thailand ini agak agak pedas, asam gitu ya.
Kayaknya agak kurang pas kalau kita santap ketika berbuka puasa setelah perut kosong satu harian.
Apakah makanan makanan ini juga biasa dikonsumsi masyarakat muslim di sana?
Jadi memang nggak ngaruh lah.
Emang hajar aja makanan-makanan yang pedas dan asam.

Jadi semua makanannya itu nggak ada beda. Jadi kalau kita pergi jalan terus nyari makanan.
Makanannya manis tadi kalau mau ketemu manis, manis banget.
Kalau asin, asin banget.
Kalau asam, asam banget.
Jadi saya nggak ada ngelihat kayak misalnya bulan puasa mereka nggak punya makanan yang khas.
Tapi kalau misalnya kue memang lebih banyak tersedia kue-kue gitu sih di Soicet.
Kue-kue seperti apa tuh yang bisa bedanya sama takjil takjil di Jakarta itu apa?
Ya, takjil-takjil bukaan gitu, takjil bukaan.
Elsa, Elsa mungkin boleh dijelasin nggak seberapa banyak sih komunitas Muslim?
Artinya orang-orang Islam, nggak hanya warga negara Indonesia aja ya.
Mungkin dari negara lain itu juga berkumpul di Bangkok khususnya di bulan suci Ramadan. Apa
Ada kegiatan rutin kah, agenda keagamaan kah, atau apa?
Kalau misalnya komunitas Indonesia kan memang banyak di sini ya Mbak Fani, ada yang kuliah, terus ada yang memang ekspatriat, ada yang suaminya kerja di sini. Kemudian kalau misalnya orang Thailand.

Taiwan Selatan.

Beberapa kali juga lihat ada orang Arab, orang India.
Dan banyak imigran juga kok yang datang dari luar yang menetap di sini.
Kayak mereka kerja di sini.
Kalau misalnya agenda.
Pasti ada kalau misalnya malam.
Kalau di komunitas Indonesia sendiri itu di.
Di.
Biasanya ada.
Puasa.
Buka puasa setiap satu minggu.
Sekali. Kemudian kalau misalnya kan di sini juga ada sekolah ya, sekolah Indonesia Bangkok.
Jadi biasanya anak-anak itu ada lomba.
Lomba-lomba yang dikhususkan untuk siswa-siswa yang sekolah di KBRI. Oke.
Elsa nanti akan melewati Idul Fitri atau Lebaran nanti di Bangkok atau pulang kembali ke Indonesia?
Kalau di Bangkok sudah ada rencana apa nih Elsa untuk menjalankan Lebaran nanti?
Sebenarnya sedih juga ya kalau ditanya Lebaran ini udah.
Ini ke tahun
Jadi lebarannya, insya Allah lebarannya di sini.
Lagi. Tapi saya di sini ada suami sama anak udah di sini semua.
Jadi biasanya kami ke KBRI terus ketemu.
Dan silaturahmi sama orang-orang di embassy gitu.
Oke, dan di KBRI juga biasanya kalau untuk hari raya Lebaran.
Idul Fitri juga banyak menyajikan apa?
Makanan-makanan khas Indonesia.
Atau mungkin tradisi-tradisi khas Lebaran Indonesia.
Kayak mungkin ada parcel.
Atau apa, kue-kue kering, ketupat?
Kecuali sungkeman nggak ada kali ya?
Jadi kalau misalnya Lebaran di sini.
Makanya kenapa semua orang Indonesia pada suka berry?
Karena yang paling ditunggu itu makanan-makanan Indonesia.
Jadi ada ketupat, ada kue kering, ada opor.
Dan gratis ya Elsa ya.
Jadi tinggal bawa diri aja KBRI.
Saya ini salah satu orang Indonesia yang favorit banget itu dengan
Makanan-makanan Thailand kayak tom yum atau pad thai gitu. Tapi
Termasuk buah-buahannya, Fani.
Langsung buah mangganya saya suka sekali.
Apa sih, ada kesusahan nggak sih untuk cari makanan makanan halal di Bangkok?
Sejauh ini kalau nyari makanan halal nggak terlalu susah.
Tadi yang saya sebut, kalau misalnya kita mau cari yang komunitas Islam banget.
Atau kita bisa ke masjid-masjid.
Karena mereka menyediakan menu untuk buka puasa.
Kemudian kalau yang paling.
Misalnya kita nggak ada ketemu apa pun, kita bisa ke 7-Eleven, di 7-Eleven.
Tersedia juga beberapa makanan dengan label halal.
Jadi kayak mesti teliti aja ngelihat labelnya gitu.
Oke, jadi nggak ada masalah untuk bisa menikmati makanan halal dan juga beribadah.
Meskipun Muslim di Bangkok atau di Thailand sendiri menjadi agama yang minoritas di sana.
Terima kasih sekali lagi Elsa atas perbincangannya.
Selamat menjalankan ibadah puasa.
Mudah-mudahan betah segera balik ke Indonesia ya.
Kalau udah selesai kuliah ya, jangan tinggal di sana.
Bantu negara kita.
Memang ya setiap negara tuh punya taste masing-masing ya.
Kalau orang Indonesia mungkin terkenal dengan suka makanan-makanan atau sesuatu yang spicy, yang pedas.
Kalau orang Thailand pedas dan sour dan asam. Tapi tadi Ekstrim.
Ekstrim Kalau tadi. Vietnam tuh asin. Asin ya?
Tapi kalau tadi Elsa mengatakan kalau di Thailand ini masakannya kalau asam asam sekali.
Kalau manis manis sekali.
Makanya mangganya nggak pernah ada mangga kecut sana.
gak ada mangga kecut
gak ada mangga
Fani.
Suka sekali mangga. Mangga.
Enak sekali.